Kevin supaya nggak dapet duit. Eh, malah tambah perhatian sama Asma. Alda, kamu teh sebaiknya tidak
Usahlah main pakai perasaan. Udah deh, bilang aja sama Kevin. Suruh.
Mendingan juga menikah sama aku. Yang jelas-jelas sudah lebih cantik, lebih baik, dan gak

Budak banget. Si Om Tohod ada di sini. Pak Giman nggak boleh ngomong begitu di dalam masjid.
Astagfirullahaladzim. Papa pindah, Pak. Allah Akbar, Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Mohon dirapat dan luruskan.
Shaf dan barisannya, karena lurusnya shaf dan barisan termasuk kesempurnaan.

Allahu Akbar. Pi, Pi, Papi. Kevin kapan pulang ya? Dia nggak akan.
Bisa bertahan lama diam di kampung, Mi. Memang sih, Kevin sudah sangat terbiasa.
Tinggal di Amerika kan, Pi. Dia akan sadar kok kalau dia sama sekali nggak cocok sama perempuan.
Kampung dan kehidupan kampung. Ah, nggak usah dipikirin. Ya. Ya Allah, berikanlah kemudahan kepada
Mas Kevin untuk mendapatkan pekerjaan. Karena dengan cara ini ia menunjukkan
Betapa ia mencintai hambamu ini, ya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamulah aku bersujud. Dan hanya
Kepadamulah aku memohon pertolongan, ya Allah. Karena Engkau Maha Tahu dari segalanya. Rabbana atina fid dunya.
Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Da. Alda, kamu udah sholat belum? Lagi M. Males. Ih, nggak boleh atuh. Ah, males-males sholat begitu ah. Ya, habisnya ada.
Kesel, Bu. Padahal tadi Alia mau berhasil mau ngerjain.
Kevin supaya nggak dapet duit. Eh, malah tambah perhatian sama Asma. Alda, kamu teh sebaiknya.
Tidak usahlah main pakai perasaan, pakai hati.

Nyaman tidur di masjid. Saya dengar kamu lagi nyari kerjaan ya?
Gue akan terus nyari sampai dapet. Kamu kan bisa.
Nyetir mobil tuh. Kenapa nggak?
Jadi supir angkot aja.
Supir angkot. Iya benar juga ya, kenapa nggak
Kepikiran ya. Lo bisa.

Asma, aku tuh bukan mau ngasih Kevin kerjaan.
Aku tuh cuma mau ngenalin Kevin sama Pak Maman, bandar angkot itu.
Ya, siapa tahu aja ada mobil yang nganggur.
Jalurnya Mas Kevin dapat kerjaan kan dari kutu.
Kalau soal rutenya itu gampang.
Kamu jalankan sini sampai ke perempatan, nah bolak-balik gitu.
Nah, ini mobilnya.
Aduh, Kevin maaf ya.
Saya nggak tahu kondisi mobilnya kayak gini.
ええ。
Itu kan ada kabel warna merah sama kuning itu.
Itu jadiin satu, terus tempelin ke kabel yang biru.
Langsung greng gitu.
Iya, Pak. Bisa. Nggak usah takut, nggak kesetrum.
Pak, emangnya nggak ada mobil yang lain, Pak?
Yang lain itu sudah dipakai sopir yang lain.
Ini cuman ini.
Uang.
iya terima kasih loh
Hati-hati ya. Iya, terima
Ini. Ya, mari, Pak. Jalan terus ya.
Remnya dikocok.
Jadi supir angkot.
Mana mau itu si Jang Kevin orang kota, orang kaya.
Mau jadi supir angkot di kampung lagi.
Kenapa mesti malu?
Kalau halal kenapa mesti malu?
Daripada ngabisin harta orang tuanya.
Itu yang mestinya malu.
Jadi.
Teh udah setuju?
Eh, udah tinggal 2 hari lagi.
Nggak mungkin jadi supir angkot di kampung mah dapat.
300 ribu. Ih, si Teteh.
Kenapa tuh nggak mungkin?
Yang penting adalah Allah tuh membantu hamba-hambanya yang berniat baik.
Bukannya berniat buruk.
Mau nggak anterin Asma?
Asma mau ke pangkalan.
Soalnya Asma mau jadi penumpang pertamanya Mas Kevin.
Kasian kan Mas Kevin?
Dia kan nggak punya pengalaman untuk jadi supir angkot.
Ntar gak ada penumpangnya lagi.
Ya udah apa ya?
Ya udah, aku antar.
Tapi aku yang bawa sepedanya.
Kalau kamu yang bawa malah nabrak orang lagi.
Tadi enggak.
Udah jangan cerewet, ayo naik.
Kalau sewanya begini terus, gimana kita harus setoran sama bandar dan istri kita?
Itu kan mobilnya Pak.
Supir baru nih.
Asal lu tahu aja ya.
Kita nih, mobil yang baru-baru begini, mana bersih lagi.
Susah cari penumpang.
Apalagi mobil lu yang kayak begitu.
Mana lampunya sengklek lagi.
Ya, bakal sepi lo.
Betul, betul nih muncul butut begini.
Namanya juga coba-coba, Pak.
Rezeki datangnya kan dari Tuhan.
Saya ini aja, Neng, bagus nih. Neng. Ini.
Itu mah Mas Kevin yang ada di TV.
Saya juga mau ke Jalan Sawo.
Silakan, silakan kalau mau.
Mari, Ibu. Yang muda aja. Silakan, Bu, mari.
Silakan. Ya, terima kasih.
terima kasih silakan
Ini aja.
Ya udah. Ah, aduh.
Kondisi mobil ini memang kurang baik.
Jadi kalau mau jalan harus didorong dulu.
Maaf ya, Bu. Terima kasih.
Terima kasih.

Kamu jangan cemberut gitu dong.
Sih.
Mas Kevin gitu sih, nggak bisa dipercayain banget.
Pasti ada aja perempuan.
Itu kan bukan berarti dia selingkuh. Kan cewek-ceweknya yang deketin.
Kamu teh jangan suuzon begitu. Apalagi sampai fitnah.
Itu lebih kejam dari pembunuhan loh.
Ih,
Biarin, biarin. Lagian, Asma juga harus apa sih?
Ya kamu teh harus sabar.
Itu emang resikonya punya pacar ganteng, kaya lagi.
Coba aja kamu pacaran sama aku.
Paling juga nenek-nenek yang deketin.
Kamu percaya nggak kalau cemburu itu tanda cinta?
Ya percaya tuh.
Kan karena ada cinta, terus akhirnya timbul deh rasa ingin memiliki.